Jadi bahwa kenapa pada hari ini Ketua Umum semua mengumumkan calon wakil presidennya adalah Pak Mahfud MD.
Sekali lagi, aliran dana ke Partai Nasdem.
Tapi hidup rukun dan damai.
Lu bisa ntar relasi lu tambah lebih banyak lagi.
Hal ini pun direspon positif oleh pelaku pasar.
Si Mike Glover ini kan di musim sebelumnya, beberapa musim sebelumnya kan juga.
Ataupun BI checkingnya dari seorang pelamar gitu.
Mengubah aturan batas usia capres-cawapres.
Ini saya pikir akan menjadi pertimbangan utama bagi Shin Tae-yong.